Langit pesisir Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah dihiasi puluhan layang-layang berbagai bentuk dan warna pada Sabtu siang.
Festival layang-layang bertajuk Purworejo Kite Festival 2023 di Pantai Ketawang ini menarik antusias wisatawan.
Kelompok pencinta layang-layang asal Indonesia mengikuti festival ini.
Sedangkan peserta mancanegara datang dari Swedia, Singapura, Malaysia, dan Jepang.
Dengan kreativitasnya, mereka menunjukkan kebolehan membuat dan menerbangkan layang-layang.
Ada yang berbentuk naga, hewan, dan layang-layang tradisional.
Ada pula layang-layang nyeleneh berbentuk gerobak bakso.
I made a leaf kite, leaf shaped kite from Japan.
You made? I made in Indonesia last year with my friend in Indonesia.
Kegiatan ini memang salah satu kegiatan tahunan.
Jadi salah satu event unggulan untuk Kabupaten Purworejo setiap tahunnya.
Festival yang berlangsung selama 2 hari ini juga akan menampilkan layang-layang Train Naga.
Oleh 31 kelompok dari seluruh Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.